Saudara, misteri jasad dalam toren di Kelurahan Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten terungkap.
Jenazah merupakan target operasi dalam kasus narkotika jenis sabu yang kabur dari kejaran polisi.
Misteri identitas jenazah dalam toren di Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten akhirnya terungkap.
Jasad pria tersebut adalah Devi Karmawan.
Polisi mengatakan Devi atau Depoy merupakan target operasi Polsek Pondok Aren dalam kasus narkotika jenis sabu.
Saat penggerebekan berlangsung, korban yang diduga sudah mengetahui kedatangan polisi kabur dan sembunyi di dalam toren.
Diduga saat itu korban tak bisa membuka kembali penutupnya saat proses pengisian toren berlangsung.
Urin dari mayat tersebut mengandung amfetamin.
Positif yang bersangkutan ini.
Masih ada reaksi memakai atau menggunakan sabu tersebut.
Kalau dari runtutan cerita yang sampaikan, DK itu adalah bagian dari BD.
Sebelumnya, Ibu Devi merasa janggal melihat kematian anaknya.
Pasalnya, berdasarkan pengamatannya, ia melihat luka di leher Devi yang diduga akibat cekikan.
Namun dari hasil otopsi, polisi menyebut
Tidak menemukan adanya luka kekerasan.
Atau ini aja memar aja.
Keberadaan jenazah ini pertama kali diketahui oleh pemilik rumah yang curiga dengan kondisi air tiba-tiba keruh berbusa.
Pemilik rumah pun memeriksa toren air dan setelah membuka tutup toren, terlihat jasad dengan kondisi telungkup.